Dan aku akan melakukan apa saja untuk kebahagiaan kamu.
Dan juga kesembuhan kamu.
Aku udah terlalu banyak nyusahin kamu.
Aku gak mau berhutang budi sama kamu lagi.
sebelah sini ya
Kenapa aku ada di sini?
Bang Oding juga.
Semuanya gak sempat aku terima.
Pasti mereka panik.
Abi kan masih sama dokter.
Ah, ya Allah.
Loh, kok pasiennya nggak ada?
Saya cuma keluar sebentar ambil obat, Dok.
Saya cari di luar, dok.
iya iya cepetan
Dia pasti ke sana temuin Abi.
Di mana sih?
Saya habis dari ruang fisioterapi.
Jadi Bang Oding sama Abi.
Oke, Bang Oding, saya ke sana.
Sekarang juga ya. Nah.
Itu Oding ya?
Di sini saya harus bicara.
Ya, ini dengan Dokter Fahri.
Di sini Pak Oding sama.
Saya harus bicara sama Bu Dewi dulu.
Ah, siap, Pak Dok.
Mau sama dokter Fahri ternyata.
Ah. Yuk.
Aku sudah tahu semua yang kamu rahasiakan.
Rahasia tentang Abi?
Kenapa yang pertama yang melintas
Di pikiran kamu orang lain dan bukan.
Diri kamu sendiri.
Yang namanya Bang Abi bukan orang lain.
Aku paham itu.
Dan kamu benar.
Aku tahu siapa ibu kandungnya.
Aku nggak sengaja dengar Reva keceplosan bicara.
Dia mengakui semua itu.
Aku terpaksa pura-pura tidak tahu.
Karena ingin menghormati keputusan kamu untuk tetap bersama Abi.
Aku terpaksa banget.
Melakukan semuanya.
Aku terpaksa untuk.
Membuat kamu dekat lagi dengan Reva.
Dan aku takut sekali aku gak bisa bersama dengan Abi.
Kamu gak perlu minta maaf.
Aku udah tahu semua itu.
Aku gak pernah menyalahkan kamu.
Aku gak jujur sama kamu.
Dan semua itu aku lakukan memang karena.
Karena sayang dan cinta aku untuk Abi.
Aku gak siap untuk berpisah sama dia.
Tapi aku tahu aku egois sekali.
Kamu bukan egois, Dewi.
Kamu gak nyadar, tapi apa yang kamu lakukan.
Itu sama seperti cinta seorang ibu untuk anaknya.
Dia akan melakukan apa saja demi kebahagiaan anaknya.
Dan kamu melakukan itu untuk Abi.
Masa untuk kesembuhan Abi sudah kita lewati.
Sekarang waktunya kita fokus.
Untuk kesembuhan kamu.

aku menang re incarcerasi
Tapi kenapa kamu gak cerita sama aku? Maafin aku.
Aku gak bisa cerita.
Gak bisa cerita sama siapa pun.
Karena sejak satu-satunya orang yang aku miliki di dunia ini dia pergi ninggalin aku.
Aku gak punya siapa-siapa lagi.
Sampai ada Abi.
Abi datang ke hidup aku dan aku merasa hanya Abi yang aku punya di dunia ini.
Kamu punya aku, Dewi.
Dan aku akan melakukan apa saja untuk kebahagiaan kamu.
Dan juga kesembuhan kamu.
Aku malu sekali, aku udah terlalu banyak nyusahin kamu.
Aku gak mau berhutang budi sama kamu lagi.